Gempa berkekuatan magnitudo 6,6 yang mengguncang wilayah Banten bukanlah ancaman sesungguhnya.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengingatkan adanya potensi gempa besar dari Megathrust Selat Sunda.
Gempa itu berpotensi magnitudo 8.
BMKG mewanti-wanti mitigasi konkret harus segera dilakukan oleh pemerintah daerah setempat.
Selain itu, masyarakat juga diminta waspada dan siaga sehingga tidak ada kegagapan menghadapi bencana gempa besar tersebut.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Koordinator Mitigasi Gempa Bumi dan Tsunami BMKG, Daryono.
Selamat sore, Mbak Nana.
Oke, sebelum kita masuk ke dalam gempa besar megatrust 8,7, saya ingin tanya terlebih dahulu Pak Daryono.
Ini BMKG memprediksi gempa susulan di Banten akan terjadi hingga 2 pekan ke depan.
Apakah kemudian potensi gempanya semakin membesar atau energinya akan semakin menurun, Pak Daryono?
Ya, kalau kita melihat.
Monitoring terakhir ini terhadap gempa susulan, tampaknya memang sudah mengalami penurunan yang signifikan ya.
Ya, harapan kita beberapa hari ke depan aturan itu sudah berakhir.
Kita syukuri, Mbak, sehingga gempa susulan ini termasuk gempa yang memiliki karakteristik susulan yang tidak banyak.
Dan ini harapan kita tidak lama lagi akan stabil lagi, Mbak.
Oke, artinya tidak membahayakan begitu ya sampai 2 pekan ke depan bagi warga yang terdampak.
Karena kan di sana ada 1.000 rumah warga yang terdampak.
Pesan dari tren gempa susulan yang terjadi ini menunjukkan situasi ke depan tampaknya lebih baik.
Gempa magnitudo 6,6 yang kemarin mengguncang Banten, apakah termasuk salah satu megathrust Selat Sunda, Pak Daryono?
Gempa yang terjadi kemarin di Ujung Kulon 6,6 itu berada di bawah zona megathrust, artinya di bawah bidang kontak antar lempeng.
Kita menyebutnya sebagai gempa intraslab.
Gempa akibat adanya patahan di dalam lempeng Indo-Australia, lempeng samudra.
Sehingga gempa ini memiliki karakteristik yang unik karena memiliki pancaran gelombang gempa yang kuat.
Energi meradiasikan gelombang seismik kuat dan spektrum yang kita bisa tahu dirasakan hingga Palembang.
Hingga perbatasan Jawa Tengah dan Jawa Barat.
Dan ini bukan.
Gempa megatrust. Tetapi dampak dari gempa ini bisa menambah tegangan karena memang berada di bawah zona megatrust.
Sehingga kawasan zona megathrust Selat Sunda yang saat ini merupakan seismic gap tentu saja tetap menjadi ancaman ya.
Jadi gempa kemarin itu bukan ancaman yang sesungguhnya, tapi ancaman yang sesungguhnya adalah potensi gempa megatrust yang memiliki magnitudo tertarget 8,7.
Wilayah ini memang sudah ratusan tahun tidak terjadi gempa besar.
Dan kita juga tahu daerah ini merupakan kawasan yang berada di antara dua gempa besar yang sudah terjadi.
Seperti yang terjadi pada tahun 2006 yang tsunami Pangandaran.
Kemudian tahun 2008 juga memicu tsunami di Bengkulu berkekuatan 8,6.
Nah, antara dua gempa besar di Pangandaran dan di Bengkulu ini adalah zona kosong gempa besar yang suatu saat bisa rilis.
Tentu saja kita harus menyiapkan mitigasi konkret bagi masyarakat pesisir di Jawa bagian barat seperti di Banten, kemudian di Jawa Barat, DKI Jakarta, termasuk juga Lampung dan Bengkulu.
Oke, tadi Anda mengatakan bahwa gempa 6,6 yang terjadi di Banten ini bukan gempa megatrust, tapi ini bisa memicu tekanan gempa yang lebih besar lagi begitu ya.
Yang kalau diprediksi oleh BMKG ini magnitudonya mencapai 8,5.
Kalau kita lihat ya Pak, ini kan dari dulu memang Selat Sunda memang sudah terjadi gempa ya.
Kenapa kali ini harus lebih diwaspadai?
Apakah karena sudah lama tidak terjadi gempa besar seperti yang diprediksikan oleh BMKG?
Ya, jadi Selat Sunda ini sebenarnya memiliki catatan tsunami itu sudah 10 kali, Mbak.
Seperti yang terjadi pada tahun.

Tetapi yang berkaitan dengan gempa.

1852, 1852, 1958. Kemudian tsunami akibat longsor itu terjadi 1851, 1883, dan 18.
Ini adalah catatan nyata bahwa di sana itu sudah beberapa kali dari tsunami.
Nah, kita tidak bisa menghitung waktu pendek ya karena kejadian tsunami itu memiliki periodisitas yang panjang.
Sehingga ketika kita 2018 saja.
dua ribu delapan belas kita sudah menyaksikan tsunami di situ
Ini bukan karena.
2018 itu bukan karena tsunami.
Karena gempa ya, tapi karena flank collapse anak Krakatau.
Nah, yang gempa ini.
Saja menjadi ancaman yang tidak boleh kita abaikan.
Jadi ada tiga ancaman tsunami yang bisa terjadi di sana.
Baik itu akibat gunung api, kemudian longsoran, dan juga gempa bumi.
Betapa rawannya daerah ini.
Tetapi kita tidak usah terlalu pesimis.
Kita bisa melakukan jaminan jaminan mitigasi.
Serius dan sungguh-sungguh.
Langkah mitigasinya konkret yang disarankan BMKG kepada Pemda untuk mengantisipasi ancaman tiga tadi.
Yang tadi Anda katakan bahwa ada longsoran, kemudian dua hal yang lainnya.
Supaya tidak terlihat ada kegagapan mitigasi saat gempa terjadi.
Saya sampaikan dulu apa yang dilakukan BMKG.
BMKG memberikan perhatian yang luar biasa terhadap kawasan Selat Sunda ini.
Kita memiliki 18 sensor seismik di sana.
Sistem penerima peringatan dini tsunami juga ada lebih dari lima.
Ada sekitar
Radar maritim juga ada.
Sehingga kawasan ini, kawasan Samudra menjadi kawasan yang paling lengkap.
Dalam monitoring dan peringatan dini terkait dengan Indonesia Tsunami Early Warning System.
terkait dengan komunitas daerah daerah
Kita banyak melakukan kerjasama.
Terkait dengan edukasi, Mbak.
Sekolah Lapang Gempa yang kita datang ke Lampung.
Kemudian juga ke berbagai kawasan di Pandeglang.
Dan kita agendakan.
Ketemu dengan kawasan industri.
Jadi kita gencarkan.
Dan respon pemerintah daerah di sana juga cukup baik.
Baik yang di Lampung, yang di Banten.
Oh, baik kita merespon.
Dan ini yang akan kita bangun terus, bagaimana masyarakat kita.
Siap terkait dengan.
Kita juga menyiapkan peta bahaya untuk.
Dijadikan rujukan mitigasi.
Tata ruang yang berbasis risiko kepada tsunami.
Kemudian kita mengecek.
Apakah pemerintah daerah sudah siapkan? Kemudian.
Rambu evakuasi. Kemudian.
Titik kumpul atau tempat.
Verifikasi betul dalam sekolah lapangan.
Gempa kita ini. Kalau tidak lengkap.
Kita sampaikan ke pemerintah daerah untuk diwujudkan.
Dan kita melatih evakuasi mandiri.
Jadi begitu terjadi.
Gempa kuat atau gempa yang tidak.
Berayun, itu adalah ciri-ciri.
Gempa yang bisa berpotensi tsunami. Maka
Jika itu terjadi, tidak usah nunggu peringatan dini.
Langsung menjadi pantai. Itu semua.
Beberapa tempat-tempat yang.
Komunitas masyarakat terkait dengan.
Kita bangun terkait dengan tsunami.
Ready kesiapan menghadapi tsunami itu, Mbak.
Ataupun sistem peringatan dini.
Yang kemarin itu sudah disampaikan oleh.
BMKG kepada pemerintah kabupaten.
Pandeglang dan juga.
Sistem kami, baik itu.
Membangun peralatan yang baru.
Kemudian juga memasang.
Peralatan yang baru, membangun sistem.
Update di kantor kami. Itu selalu kita.
Komunikasikan dengan BPBD dan pemerintah daerah.
Sehingga kepahaman kami selalu sama.
Termasuk juga memasang sirine.
Rekayasa yang terbaru.
Kemudian kita memasang.
Warning receiver system itu kita.
Komunikasikan terus dan kita latih penggunaannya.
Kemudian bagaimana cara meresponnya.
Semua kita siapkan, Mbak. Jadi BMKG selalu.
Apa yang terjadi di Selat Sunda ini.
Sudah melakukan verifikasi.
Ya terhadap apa yang sudah disiapkan.
Mitigasinya oleh pemerintah daerah.
Saya ingin tanya berdasarkan hasil verifikasi.
Dari BMKG, apakah kemudian
Di Pandeglang, di Lebak.
Di daerah Pemprov Banten.
Itu sudah menyiapkan jalur-jalur evakuasi.
Jika terjadi gempa.
Ataupun tsunami? Karena 2008.
Terjadi ya, banyak sekali korbannya yang jatuh.
kejadian dua ribu delapan belas juga menjadi
Pemacu kita dan pemerintah.
Untuk semakin gencar. Kita memang mendapatkan.
Beberapa tempat yang.
Perlu kita update. Kemudian juga.
Rambu evakuasi yang sudah rusak.
Tinggal kita sampaikan ke pemerintah daerah.
Kemudian ada jalur yang sudah.
Tidak bagus untuk harus diperbaiki.
Mencapai tempat-tempat yang aman.
Kita juga menyiapkan edukasi.
Cilegon, kemudian juga pariwisata.
Kita semua pesaing peralatan itu.
Dan kita latih. Mereka juga sangat proaktif.
Terhadap kegiatan yang kita tawarkan.
Oke, terakhir Pak Daryono, kalau
Menurut BMKG, apakah kemudian masyarakat
Yang tinggal di.
Sekitaran pantai ataupun yang tinggal di
Wilayah yang potensi gempanya tinggi.
Seperti di Pandeglang dan juga di
Serang, kemudian di Lebak dan.
Sekitaran wilayah Provinsi Banten. Apakah mereka
Sudah bisa memahami.
Mempunyai tingkat kewaspadaan.
Yang tinggi untuk melakukan.
Kita tetap progres untuk kita edukasi.
Meskipun belum semuanya.
Tetapi ini kerja panjang kita.
Long life education kita harus bergandeng.
Pemda, kemudian juga BPBD.
NGO dan semua.
Kita libatkan dalam kegiatan ini, Mbak.
Meskipun masyarakat.
Sangat banyak di daerah rawan itu tentu saja.
Itu progres jangka panjang kita dan.
Inilah yang saya maksud ketika.
Gempa tidak bisa diprediksi.
Dan ketidakpastian kalau tidak tahu.
Maka kita masih punya waktu untuk melakukan edukasi.
Dan upaya mitigasi konkret ini, Mbak. Oke.
Semoga tidak terjadi lagi bencana ya.
Di tanah air dan masyarakat bisa.
Lebih waspada dan juga tanggap.
Ancaman gempa yang lebih besar yang disampaikan.
Oleh BMKG dengan magnitudo 8,7.
Semoga itu tidak terjadi, doa kita semua.
Terima kasih sekali Koordinator Mitigasi.
Gempa Bumi dan Tsunami BMKG.
Pak Daryono atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Terima kasih, Mbak.